Sama Irwin, tapi aku bisa bayangkan rasanya kehilangan anak. Mama, Mama kenapa? Mama, Mama, bawa Mama ke dalam aja ya, Ma ya. Mama, Mama, Mama bisa berdiri kan? Mama pelan-pelan. Pa, Jody itu anak kita.
Satu-satunya. Jadi hanya Jody yang punya hak untuk mendapatkan.
Semua apa yang Papa punya. Ma, apa yang Papa lakukan ini bukan berarti Papa itu tidak sayang.
Sama Jody. Justru karena Papa ini sangat sayang sekali sama dia. Iya, Ma. Lagian juga ini cuman
Sebagai pembuktian aja kalau aku benar-benar lebih bagus dari Nara kok. Udah, Mama tenang aja, ya. Neng Tanya, tadi Pak Maman kira Neng Nona. Jadi, tadi Nara buru-buru pergi karena Nona. Non. Neng Tanya.
Hari ini tinggal di sini aja dulu sementara, ya. Assalamualaikum, Kek. Waalaikumsalam. Kok kamu sendiri? Mana Neng Nona? Kek, aku udah kasih handphone aku.
Sama Nona. Jadi kalau ada apa-apa, kita tinggal hubungin dia. Kakek nggak usah khawatir ya. Aman. Kalau sudah begitu.
Kenapa kamu tinggal? Sudah kamu sekarang temanin. Kasihan sendiri. Ayo. Kenapa semua jadi khawatir sama Nona? Kenapa Nara yang harus ngurusin Nona juga? Tadi aja Nara udah berani ninggalin aku karena Nona.
Sama Nona dan nggak akan peduli lagi sama aku. Pak Maman, mungkin Pak Maman benar. Mungkin lebih baik kalau untuk sementara aku tinggal di sini aja. Jadi kamu mau tinggal di
Sini. Nara, biarkan dong. Ini kan gara-gara kamu sama Non Winona masuk TV. Sehingga Non Tanya ini banyak diledekin sama temen-temennya.
Pak, maksud aku tuh, aku nggak keberatan, nggak apa-apa. Bagus. Nggak akan kubiarkan Nara membagi perhatiannya.
Sama orang lain, apalagi sama Nona. Pulang juga tuh anak. Jadi aku nggak perlu ronda semalaman. Selamat pagi semuanya. Pagi. Pagi. Halo, Tante. Kamu makan dulu ya. Kamu semalam pulang jam berapa? Kamu lagi sakit ya? Neng Nona hari ini istirahat aja dulu ya. Jangan keluar-keluar. Takutnya masih banyak wartawan yang mau nanya.
Dasar drama queen, selalu aja cari perhatian. Ya, kotanya udah hilang sih. Oh, oke. Pak, Bu, aku berangkat dulu ya.

Dirampok atau dibunuh, Ma. Tapi nggak ada buktinya kan? Kalau saja saya kaya, saya punya uang dan saya tidak bangkrut, saya pasti sudah berangkat ke Amerika. Walaupun aku benci.
Sama Irwin, tapi aku bisa bayangkan rasanya kehilangan anak. Mama, Mama kenapa? Mama, Mama, bawa Mama ke dalam aja ya, Pak ya. Mama.
Papa, Kak Faldo meninggal, Pak. Masuk. Selamat pagi, Pak. Pagi. Duduk. Ya, Pak, makasih. Aduh, gue baru inget nih. Gawat, gawat, gawat. Jangan-jangan Nona udah kasih tahu Nara kalau aku
Bikin gara-gara kemarin. Aduh, sebentar lagi pasti aku dipecat nih. Nara, mulai hari ini.
Kejadian deh. Kamu saya angkat sebagai manajer grup di perusahaan saya.
Jadi setiap manajer harus lapor ke kamu, termasuk Jody.
Saya nggak jadi dipecat, Pak. Kenapa? Karena kemarin peristiwa di hotel itu.
Iya. Bapak yakin itu bukan salah kamu, tetapi karena kelakuan Winona.
Apa lihat-lihat? Iya, saya udah tahu. Pokoknya mulai hari ini saya bakal laporan sama kamu. Gitu aja repot.
Kita harus selidiki peristiwa kemarin itu. Harus. Karena saya takut ada mata-mata di perusahaan saya.
Ini yang ingin menghancurkan.
Iya, baik, Pak. Baik, Pak.
Tapi maaf Pak, maaf Pak. Saya rasa mungkin sebaiknya Pak Jody nggak perlu melapor ke saya setiap hari, Pak.